Aku sekolah di kelas 4 SD. Nama saya Nur Fadila Sarip, umur
Seragam, terus ke kamar mandi, ke toilet, terus mandi, terus baru sikat gigi.
Pagi saya bangun.
Tapi ambil air dulu sama mama. Saya kalau ambil air di sungai.
Kita semua butuh air.
Air berguna untuk semua orang.
Kita kan makhluk hidup.
Kita butuh minum.
Kalau enggak, kita bisa dehidrasi.
Ma, aku udah siap sekolah. Oke, sarapan dulu, Arsya.
siang tak lama
siang tak lama
siang tak lama
siang tak lama

oke salam pahlawan
Harapan aku itu untuk semua anak-anak yang di luar sana mendapatkan banyak air bersih dan bisa minum sebanyaknya biar tidak dehidrasi.
Saya pengen memakai air bersih terus.